Kita ke informasi selanjutnya, ratusan pekerja migran Indonesia yang menjalani karantina di Asrama Haji Surabaya.
Dinyatakan negatif COVID-19 dari hasil swab tes PCR.
Pekerja migran ini turun di Bandara Internasional Juanda pada 28 April 2020.
Dari sejumlah negara, antara lainnya adalah Malaysia, Taiwan, dan Singapura.
Satgas Penanganan COVID-19 Jawa Timur menyebutkan hasil swab tes PCR.
Pekerja migran Indonesia yang menjalani karantina di Asrama Haji Surabaya negatif COVID-19.
Ratusan pekerja migran ini merupakan gelombang pertama dari 14.000 pekerja migran asal Jawa Timur yang mudik tahun ini.
Untuk hasil tes dari para TKI maupun orang-orang yang dari luar negeri yang sudah datang.
Dan diisolasi di asrama haji sebanyak 404 kemarin, hasilnya alhamdulillah negatif semua.
Nah, oleh karena itu ketika sudah negatif.
Maka program isolasi dilanjutkan ke daerah dan atau kota atau kabupaten masing-masing.
Jadi rencananya mereka.
Mereka diperkenankan meninggalkan karantina dengan dijemput perwakilan pemerintah daerah masing-masing.
Di daerah asal, mereka masih harus menjalani isolasi selama 3 hari.
Untuk memastikan tidak ada gejala klinis yang identik dengan COVID-19.
Sedangkan yang positif akan dirujuk ke Rumah Sakit Lapangan Indrapura di Surabaya.
Namun, tidak semua pekerja migran yang mendarat.
Di Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo berasal dari Jawa Timur.
Ada yang berasal dari Provinsi Sulawesi Tenggara, Jawa Barat, dan Nusa Tenggara Barat.
Makian mengatakan, Provinsi Jawa Timur masih akan berkoordinasi lagi.
Namun prinsipnya mereka bisa pulang ke daerah asal karena negatif COVID-19.
Agus salah satunya. Pekerja migran asal Cirebon ini bingung bagaimana nanti ketika sudah diputuskan.
Bisa meninggalkan asrama haji Surabaya.
Sesuai aturan yang diputuskan pemerintah.
Para pekerja migran ini harus dijemput pemerintah daerah asal.
Ia sempat bertanya kepada petugas, tetapi tidak mendapatkan jawaban pasti.
Kalau boleh pulang mungkin naik kereta api lah, pergi Cirebon sana.
Soalnya kalau Pemda kita mana tahu dijemput endaknya.
Sengkarut ini membuat mereka juga was-was bagaimana memesan tiket untuk transportasi ke daerah asal.
Kalau terlambat memesan tiket, mereka bisa saja terpaksa.
Kembali menginap di Asrama Haji Surabaya.
Padahal setiap hari akan ada ratusan pekerja migran lain yang masuk karantina.
Pekerja migran asal kabupaten kota di Jawa Timur pun juga masih kebingungan soal penjemputan ini.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.